Mau ke mana, Kang?
Mau ngapel dulu ke rumah Neng Ineke.
Kamu bikin sendiri saja.
Tapi lauk rendangnya dari saya.
Rendang kan mahal, Bu Nur.
Dah, saya mah apa tuh?
Saya kasih diskon.
Saya omongin dulu sama suami ya.
Kalau kamu jadi pesen sama saya.
Biar lebih gampang.
Saya juga mau minta nomor telepon kamu.
Bapak teh lapar.
Ke warung Pomomon dulu yuk.
Es dawet aja.
Es dawet mah kurang nendang.
Atuh Mas John.
Buat makan siang.
Mesti kena nasi dulu.
Nih cuy, kamu cari aja di Google, ketik desain brosur.
Nah, ini ada nih.
Lagi nyari desain brosur, Bang.
Oh, istri Bang Ojak bisnis kue.
Ya, ntar aja.
Bang.
tunggu sebut dulu aja
oh udah sudah
Min. Bo. Mau ke mana, Kang? Mau ngapel dulu.
Ke rumah Neng Ineke.
Amin. Ya.
Cari tahu kenapa Purnomo ngedeketin Ani.
Saya dengar, Kang. Cuma saya bingung gimana caranya nyari taunya. Itu urusan lo, bukan urusan gua.
Bang Ojak, terima kasih ya. Sama-sama, Bang.
Ayah, tadi Bunda ngobrol sama Bu Nurmala. Dia nyaranin kita bikin syukuran kecil-kecilan.
Habis pindahan, bagi bagi makanan ke tetangga aja.
Ayah setuju aja.
Tapi kita lagi prihatin. Lagian kalau masak pasti ribet, repot. Terus gimana?
Kalau Bunda mau, kita bagiin kue aja. Nah, pesannya sama Mpok Tati, istrinya Bang Ojak.
Kamu belum lapar, Tis? Belum, Pak. Bapak makan duluan aja. Ya nggak apa-apa tuh. Tapi jangan telat makan ya.
Maaf dek, tahu rumahnya Potati yang istrinya Bang Ojak tukang ojek?
Ojak kan tukang ojek. Rumahnya itu. Mbak mau beli ayam? Enggak. Permisi. Ini rumahnya Potati, istrinya.
Bang Ojak yang tukang ojek dan jago bikin kue? Iya. Silakan masuk. Saya Isah.
Istrinya Bang Harun yang baru pindah ke Rawa Bebek, deket rumah Bu Nurmala yang jago bikin rendang.
Oh, Mbak Isah tahu saya bisa bikin kue dari siapa? Dari Bang Harun, dikasih tahu Bang Ojak. Ya, terus.
Mbak Isa ke sini mau pesen kue? Iya, buat syukuran kecil-kecilan, baru pindahan. Bagiin ke tetangga.
Aja. Kalau duitnya tipis bisa.
Bisa, kue saya murah. Nanti saya kasih 3 toples dalam satu dus. Oh, ya udah. Nanti aku bilang dulu.
Bang Harun, bisa minta nomor telepon Pok Tati? Oh iya ya. Bapak jadi inget, Tis. Ingat apa, Pak?
Kan anaknya Atang teh sakit. Sebaiknya kita teh nengok, Tis.
Bunda udah pesenin ke Potati. Dia mau kasih harga murah. Satu dus isinya.
Tiga macam kue. Oh ya udah, Bunda pesan 50 dus, kita bagiin ke tetangga ya.
Ya, halo. Ini siapa ya? Oh, Mbak Isa. Iya, gimana jadi? Alhamdulillah. 50 kardus. Iya, saya kerjain sekarang.
Iya, Bu Nur. Rendang. Iya, nggak jadi pesen. Kenapa indak jadi? Indak jadi syukuran.
Oh, jadi. Terus?
Pesen kue ke Potati. Kok jadinya pesen kue sama Potati sih?